Data Badan Pusat Statistik 2016 menunjukkan jumlah penduduk Indonesia saat ini mencapai 258 juta orang.
Dari data itu, jumlah usia produktif sekitar 174 juta atau 67% dari jumlah penduduk.
Fakta tersebut memperkuat Indonesia sudah mulai memasuki era bonus demografi.
Yakni era yang ditandai dengan jumlah usia angkatan kerja dengan usia 15 sampai 64 tahun mencapai 70%.
Karena itu, mereka yang tergolong generasi milenial harus bisa membuat gebrakan.
Hal inilah yang tengah dilakukan Putri Tanjung lewat gerakan Muda Bergerak.
Putri mencari lima komunitas sosial untuk dilatih oleh para praktisi yang berkompetisi di bidang digital technology.
Selain itu, Putri juga berkampanye melalui film pendek berjudul Kinetic.
Film ini bercerita tentang anak muda yang telah sukses dan mapan.
Anak muda itu lantas mengisi kekosongan dengan mengajar dan merenovasi sekolah di Karawang.
Sebenarnya sih.
Tantangannya sendiri adalah prosesnya ya.
Proses mulai dari bikin film kinetiknya.
Di mana itu di SD di Kerawang.
Dan abis itu abis bikin film Kinetic bikin gerakan ini.
Pastinya ada pro dan kontra.
Tapi aku yakin sekarang anak muda Indonesia tuh banyak banget yang sudah bergerak.
Tinggal kita perlu penggeraknya lebih banyak lagi untuk menginspirasi dan platformnya.
Nah, makanya aku pengen berkontribusi untuk menjadi penggeraknya dan platform itu.
Jadi agar bisa anak muda lebih banyak lagi bergerak.
Menurut pengamat sosial Devi Rahmawati,
Mudahnya akses informasi membuat banyak kaum milenial sukses dan lebih sensitif terhadap kegiatan sosial.
Ini membuat karakter generasi Y ini atau generasi milenial ini menjadi sangat sensitif.
Kenapa? Karena satu, mereka dengan mudah mendapatkan informasi.
Informasi itu sekarang hanya dalam hentakan jari dan jempol mereka saja.
Nah, ini yang membuat mereka jauh lebih mudah.
Untuk melakukan aktivitas-aktivitas sosial.
Devi menambahkan banyaknya generasi Y atau milenial melakukan gerakan positif ini.
Akan membuat mereka siap menghadapi era bonus demografi.